Jampidsus Febri Ardiansyah menyebut nilai 300 triliun rupiah dalam dugaan korupsi timah merupakan real loss atau kerugian real.
Sebelumnya Kejagung tak pernah menyatakan secara jelas karena menunggu hitungan auditor BPKP.
Pertanyaan kepada kami tidak kita jawab karena belum tepat waktu dan proses ini masih berjalan.
Yang banyak masyarakat berpendapat bahwa itu masih potensial.